Kejaksaan Agung kembali memanggil Menkominfo Johnny Gerard Plate.
Pemeriksaan kedua ini dilakukan untuk mendalami kasus dugaan manipulasi perkembangan proyek pembangunan BTS 4G.
Dan infrastruktur pendukung Bakti Kominfo.
Johnny G Plate tiba di Gedung Kejaksaan Agung pada pukul 8.50 waktu Indonesia Barat.
Pemeriksaan politikus Partai Nasdem kali ini dilakukan untuk mendalami empat hal.
Pertama, terkait dengan tanggung jawab penggunaan anggaran.
Kedua, adanya dugaan manipulasi progres atau kemajuan proyek.
Ketiga, perencanaan pembangunan yang semula 5 tahun menjadi 1 tahun.
Dan keempat, dugaan adik kandungnya Gregorius Alex Plate menerima fasilitas berkaitan dengan jabatan.
Proyek BTS 4G yang berlangsung pada 2020 hingga 2022 ini menelan dana 10 triliun rupiah.
Dan ditaksir merugikan negara hingga 1 triliun rupiah.